Atas viralnya kejadian.
Rekaman video pemukulan Kapolres Nunukan.
Kapolda Kalimantan Utara.
Memerintahkan Kabid Propam untuk melakukan pemeriksaan klarifikasi terhadap Kapolres Nunukan dan Brigadir SL. Selamat malam, Komandan.